Jangan, jangan, jangan.
Oke, nah sekarang ada yang kena jambret.
Terima kasih.
Kalau yang tadi cuma rekayasa kok.
Saya nggak beneran dijambret.
Tapi tadi anak-anak lagi coba jadi polisi.
Di Kota Mini Floating Market Lembang, Bandung Barat.
Kita mau coba berbagai macam profesi.
Yang sebetulnya cuma bisa dilakukan sama orang dewasa aja.
Nah, Jakarta kan memang ada wahana serupa.
Tapi bedanya kalau di Bandung itu suasananya.
Di luar ruangan.
Jadi bisa langsung menghirup udara segar.
Langsung lanjut, kita coba lagi profesi yang lain ya.
Di kota mini ini ada 20 wahana profesi berbeda yang bisa dicoba.
Bukan cuma pengalaman.
Anak-anak juga mendapat edukasi.
Soal risiko masing-masing pekerjaan.
Banyak juga spot-spot foto menarik.
Yang bikin orang tua betah berlama-lama.
Tepat saat jam operasional baru dimulai.
Anak-anak bisa memilih menjadi pasukan pemadam kebakaran.
Dan juru masak alias chef.
Setiap wahana punya skenario nya masing-masing nih.
Sekarang, kami diajak bermain peran dalam misi pemadaman api.
Setelah briefing pagi, tim pemadam mulai berpatroli.
Semua bergegas mengambil posisi sigap menyiram titik api.
Akhirnya api berhasil padam seluruhnya.
Tidak semua wahana berbayar loh, seperti playground indoor bertema bajak laut ini.
Gak kalah seru, banyak permainan dengan area beralaskan pasir putih.
Jadi tempat berlindung saat hujan turun.
Kita semua udah kegiatan di luar, sekarang masuk ke dalam indoor ya.
Enak, adem untuk coba bikin pizza.
Ganti profesi lagi, kami menjajal jadi koki sekaligus belajar membuat pizza.
Semua bahan membuat makanan sudah disiapkan.
Anak-anak hanya tinggal mengikuti.
Ikuti instruksi, mulai dari memotong bahan matang.
Oles-oles saus tomat, hingga menjadikannya topping.
Selanjutnya, pizza dipanaskan selama 1 menit.
Semuanya dilakukan dengan pendampingan.
Alhasil, anak tetap aman meski bersinggungan dengan peralatan dapur.
Pizzaku udah jadi.
Semua pizza yang dibikin sendiri di sini.
Bisa langsung dimakan sama mereka tuh.
Lahap mau makan sekarang apa makannya nanti aja?
Karena kita mau lanjut lagi ke permainan berikutnya.
Terima kasih, Kakak.
Ini adalah wahana Rainbow Slide.
Jadi ini adalah perosotan.

Dan dengan jalur terpanjang yang pertama di Bandung.
Giant Rainbow Slide ini wahana terbaru sejak 2020.
Pengunjung dengan tinggi minimal 120 cm.
Sudah bisa meluncur sendiri di perosotan setinggi 18 meter dan panjang 120 meter ini.
Tapi ingat, meski mental sudah kuat, wajib ikuti peraturannya ya.
Ternyata cepet juga loh ya.
Jadi ada efek semburan air juga kacamata.
Yang paling penting adalah
Kaki harus tetap di atas.
Meluncurnya sih nggak sampai 10 detik.
Tapi bikin jantung kayak ketinggalan.
Gimana? Berani nggak?
Kalau enggak, meluncur aja di versi mininya.
Panjang perosotan yang ini cuma 15 meter dengan ketinggian 6 meter.
Senang sekali ya, banyak banget yang sengaja datang ke floating market.
Karena memang itu bisa dibilang terbesar ya.
Karena tingginya juga 18 meter.
Kemudian panjangnya juga 120 meter.
Dan merasa apa ya, mereka tertantang untuk mencoba semuanya.
Pasti datang ke floating market, pasti mencoba itu.
Sekarang saatnya tukar uang tunai dengan koin untuk makan.
Semua jenis makanan ada, dari yang tradisional sampai kekinian.
Untuk menu utama, saya pesan kupat tahu Bandung yang beda ya dengan Magelangan.
Siraman saus kacangnya bikin menu ini sekilas mirip ketoprak, tapi tanpa bihun.
Saya juga pesan kuliner legendaris khas Lembang, sate kelinci.
Gak lupa pula sate ayam untuk anak-anak.
Buat camilan, coba deh olahan pisang tanduk ini.
Bedanya apa tuh?
Kalau doyong cumi pakai tepung, kalau sangkuriang tanpa tepung.
Yang crispy sama yang nggak usah pakai tepung.
Dua ya, Teh ya.
Terakhir untuk minumannya, saya pesan es goyobot.
Ini yang disebut goyobodnya nih.
Jadi kayak puding atau jelinya gitu ya.
Terus dicampur sama kolang kaling, sama tape.
Semua makanan sudah tersaji.
Soal rasa sudah tentu nikmat.
Yang berbeda adalah konsep pujasera seperti pasar terapung.
Pedagang berjualan di atas perahu.
belum lagi pujasera
Belum lagi pemandangan danau buatan.
Dan warna-warni tanaman menambah sejuk suasana.
Yang paling penting adalah polanya di Bandung sekarang lagi hujan sore-sore.
Jadi pastikan Anda bangun lebih pagi supaya bisa explore semua yang ada di tempat wisata mana pun ya.
Untuk sekarang kita udahan dulu nih.
Sampai ketemu lagi di Weekend Getaway berikutnya.
Udah, dadah, dadah.